Paman kepadaku di kampung ini supaya mereka yang menentukan hukuman yang pantas untuk paman. Jangan hukum saya, Raden. Aku berjanji tidak akan mengulangi lagi, Raden. Tidak, Paman. Hukum harus ditegakkan.
Untuk peringatan untuk semua orang.
Cuma bunganya yang besar. Tiap hari bertambah terus sampai sebesar itu sekarang.
Ternyata masih ada yang bermain riba di Pajajaran.
Dan juga yang meminjam.
Dua-duanya berdosa, Paman.
Paman, lain kali jangan mudah berhutang, Paman.
Salah satu keimanan kita.
Adalah di mana kita merasa cukup apa yang Allah berikan kepada kita.
Berhutanglah jika terpaksa.
Dan Rasulullah SAW juga bersabda.
Yang salah satu artinya adalah.
Jika kita berhutang.
Kita merasa hina di siang hari.
Dan kita akan sedih di malam hari.
Iya Kisanak, terima kasih.
Dan kalau boleh kami tahu.
Sebenarnya Kisanak ini siapa?
Aku hanya seorang pengembara.
Yang sedang mencari hakikat kehidupan.
Kalau begitu, kami mohon pamit.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Ayo Anggini.
3 tahun gak pulang-pulang.
Udah Bang Toyib.
Ay, kita Amin. Aman. Jangan-jangan ini mah perempuan somplak meureun. Ayo kabur, Aman.
Bawa kieu amin awe awewe teh. Akang. Akang. Akang pulang ayo atuh Kang.
Ah, turun.
Kakak teh takut sama Neng.
Bang. Mana sih Neng? Make mantra tuh.
Pakai mantra? Nggak mau.
Nggak usah diharapkan lagi.
Laki-laki seperti mereka mah.
Udah pulang, udah pulang, pulang.
Memang anak saya seperti itu semenjak ditinggal suaminya.
Tidak maksud menggoda dia.
Kagoda kudu gitu deui. Makanya.
Jadi orang yang cantik.
Mudah-mudahan Allah memberikan jalan kesembuhan untuk anak paman.
Amin. Terima kasih Kisanak. Saya pamit dulu.
Paman.
Malah minyak-minyak atuh.
kamu mau minyak minyak aduh
Dasar nenek-nenek.
Tidak, Ki Amin.
Cewek teh gitu dah.
Dia punya banyak uang.
Kalian cegat dia.
Nanti hasilnya kita bagi.
Serahkan uang kalian.
Atau kalian saya habiskan semua.
Paman, siapa yang
Astagfirullahaladzim.
Raden Kian Santang kamu lawan.
Ayo guru, kita pergi.
Raden Kian Santang.
Maafkan aku, Raden.
Aku berjanji tidak akan mengulangi lagi.
Ampuni aku, Raden.
Kejahatan yang diperbuat oleh paman.
Tidak cukup dimaafkan.
Tapi harus dihukum.
Aku akan menyerahkan paman.
Kepadaku di kampung ini.
Supaya mereka yang menentukan.
Hukuman yang pantas untuk paman.
Jangan hukum saya, Raden.
Tidak akan mengulangi lagi, Raden.
Hukum harus ditegakkan.
Untuk peringatan untuk semua orang.
Dan keadilan Pajajaran.
Saya mohon, Raden.
Jangan hukum aku, Raden.
Walaupun paman terbebas dari hukuman dunia.
Paman tidak akan bebas dari hukuman akhirat.
Jalanilah hukuman paman di dunia dengan ikhlas.
Dan terbebas dari hukuman akhirat.
Bisa menjadi tujuan.
Kian.
Wah sudah kembali.
Bukankah Wah sedang pergi ke Gunung Putang bersama Senurjati?
Orang tua itu.
Sudah Uwa singkirkan.
Dan dia tidak akan bisa kembali lagi ke Pajajaran.
Dia sudah tewas.
tentu sekali raden
Betul sekali.
Kembali, Raden.
tentu sekali raden
Dan mayatnya tidak akan bisa diketemukan.
Tidak akan bisa, Raden.
Kita akan singkirkan orang-orang itu satu persatu.
Baiklah, Raden. Sekarang.
Kita singkirkan Raden Kian Santang dari tanah Pajajaran.

Raka Kian Santang sedang pergi ke Japura.
Dia bisa menggagalkan apa yang sudah aku rencanakan.
Tapi aku tidak boleh gegabah.
Bagaimana kalau kita
Menyingkirkan Nyimas Rara Santang.
Tapi bagaimana caranya?
Kita harus memancing Rara Santang keluar dari istana Pajajaran.
Tinggal diam. Aku harus ikut berjaga agar semuanya aman. Sekarang.
Aku akan memancing Yunda Rara Santang.
Dari istana.
Aku
Aku
Siapa kamu? Kenapa kamu